NR, pelajar salah satu MTS di Kudus, Jawa Tengah, mengaku menjadi korban teror lempar tinja.
Insiden terjadi Rabu siang di Jalan Ganesha Raya Turut, Desa Purwosari.
Kakak korban menceritakan saat itu sang adik berniat melakukan pembayaran COD belanja daring.
Saat menunggu, mendadak dari belakang pria tak dikenal dengan sepeda motor metik warna putih. Ngopi jalan.
Melemparkan tinja ke arah korban.
Punggung, tangan, dan bagian tubuh hingga sepeda motor korban terkena cipratan.
Erwin menambahkan ini bukan kejadian pertama.
Lewat media sosial, warganet mengunggah insiden yang sama di waktu berbeda.
Sementara Kapolsek Kota Kudus, AKP Hoirul Naim mengatakan pihaknya akan mencari informasi lebih lanjut.
Dan meminta para korban untuk melapor.
Agar ditindaklanjuti. Tetap melanggar, melidik lidik di daerah sana sambil mencari informasi termasuk lingkungan sana bagaimana keterangan. Kalau ada keterangan itu baru kita kembangkan. Belum diketahui apa motif dan tujuan pelaku dalam melakukan aksi tak terpuji tersebut. Namun akibat insiden ini korban mengaku
Mengalami trauma. Dahyal Akbar, Kudus, Jawa Tengah.